Puluhan pekerja proyek jembatan di Papua dibunuh kelompok kriminal bersenjata pada hari Papua Merdeka.
DPR akan meminta penjelasan Panglima TNI dan Kapolri terkait langkah yang akan ditempuh.
Dalam mengungkap aksi penembakan puluhan pekerja proyek Trans Papua.
Satu pekerja jembatan di Jalan Trans Papua Kabupaten Duga dibunuh kelompok kriminal bersenjata.
Yang dilakukan pada Hari Papua Merdeka.
Pada 1 Desember, para anggota kelompok kriminal bersenjata merayakan.
HUT Tentara Pembebasan Nasional Organisasi Papua Merdeka.
Tak jauh dari lokasi kejadian, salah seorang pekerja mengambil foto sehingga mereka marah.
Lalu membunuh para pekerja tersebut.
Hal itulah yang membuat mereka marah dan mencari orang.
Yang mengambil foto hingga berimbas kepada pekerja lainnya yang ada di kamp pembangunan jembatan.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah mengaku terpukul atas peristiwa pembunuhan terhadap 31 orang pekerja proyek jembatan.
Di jalur Trans Papua oleh kelompok kriminal bersenjata.
Pemerintah harus segera bersikap tegas atas peristiwa tersebut.
Fahri mendesak pemerintah segera menyampaikan keterangan kepada publik.
Serta memastikan masyarakat terutama para pekerja proyek pemerintah mendapatkan perlindungan.
Sebelumnya, Kabid Humas Polda Papua.
Kombes Ahmad Mustafa Kamal menyatakan pada Sabtu kemarin terjadi pembunuhan terhadap 31 pekerja proyek jembatan di jalur Trans Papua.
Tepatnya di Kali Yigi dan Kali Aurak, Kabupaten Duga, Papua.
Kamal mengatakan kelompok kriminal bersenjata awalnya menembak 24 pekerja proyek.
Sedangkan 8 pekerja proyek lainnya melarikan diri dan bersembunyi di rumah salah satu anggota DPRD setempat.
Namun kelompok bersenjata mendatangi rumah tersebut dan menembak 7 pekerja.
Satu orang berhasil melarikan diri dan belum diketahui nasibnya.
Sementara itu, Komisi 1 DPR akan segera memanggil Badan Intelijen Negara dan TNI.
Untuk membahas peristiwa pembunuhan 31 pekerja jembatan Trans Papua oleh kelompok kriminal bersenjata.
Tak hanya BIN dan TNI, DPR pun akan memanggil Polri.
Komisi 1 ingin kasus ini segera dituntaskan dan meminta ketiga institusi ini untuk mengejar pelaku.
Teror dari kelompok bersenjata di Papua menjadi pembicaraan publik tanah air.
Puluhan pekerja konstruksi jembatan diberitakan dibunuh oleh kelompok bersenjata di Distrik Yigi, Kabupaten Nduga, Papua.
Kita akan berbincang terkait gangguan keamanan dari kelompok bersenjata yang ada di Papua.
Dan langsung saja saya akan menyapa tiga narasumber saya di studio.
Ada Bang Ifdal Kasim, tenaga ahli utama KSP. Selamat malam, Bang Ifdal.
Kemudian di sebelah kiri saya ada Bang Martin Huta Barat, anggota Komisi 1 DPR. Selamat malam, Bang Martin.
Dan ada juga Mas Ridwan Habib, pengamat intelijen Universitas Indonesia. Selamat malam.
Nanti di sambungan telepon juga ada.
Bang Lenis Koyogo, saya juga sudah tersambung dari staf khusus Presiden untuk Papua. Selamat malam.
Malam, malam Pak.
Ya, Bang Lenis, selamat malam.
Logo ya, baik. Terima kasih untuk koreksinya.
Baik, selamat malam buat semua bapak-bapak yang hadir.
Ini berita yang cukup mengejutkan karena ternyata memang di Papua kembali lagi bergejolak.
Sebenarnya apakah memang cuma hanya kasus pemotretan ketika mereka ada aktivitas peringatan pada tanggal 1 Desember kemarin?
Apakah sebenarnya ini adalah peristiwa lama?
Karena memang diduga ini aktivitas seperti ini, penyanderaan, pemerkosaan, penyerangan sudah selalu ada.
Bagaimana dengan Bang Ifdal sendiri?
Ya, jadi pertama-tama kami menyampaikan belangsukawa ya terhadap para korban yang tertembak oleh.
Oleh gangguan keamanan di Papua.
Nah, terkait dengan peristiwa itu sendiri.
Memang sampai saat ini belum ada satu pendapat ya.
Satu investigasi yang menyeluruh terhadap apa sebetulnya yang terjadi di sana.
Apakah ini satu kejadian yang merupakan rentetan dari yang sebelum-sebelumnya atau ini berdiri sendiri.
Karena sampai saat ini pihak keamanan dalam hal ini kepolisian.
Menekankan pada tindakan untuk pengamanan terhadap tenaga kerja yang bekerja di ruas Wamena.
Sampai dengan beberapa wilayah di sana itu.
Dan juga memastikan yang.
Korban yang tertembak ya.
Untuk menyampaikan kepada keluarga dan seterusnya.
Yang harus pertama tama dilakukan oleh pihak keamanan dalam hal ini polisi.
Karena itu juga.
Presiden sudah memerintahkan kepada Kapolri dan Panglima TNI untuk.
Segera melakukan penyelidikan yang menyeluruh.
Karena informasi yang simpang siur terhadap apa yang terjadi di sana.
Datang ke tempat untuk.
Terhadap apa yang sedang terjadi di sana.
Kita akan mendapat gambaran.
Yang lebih valid.
Informasi-informasi yang masih simpang siur.
Kabupaten Duga ini bukanlah.
Bukanlah kabupaten yang.
Yang mudah dicapai.
Maupun oleh transportasi.
Nah, misalnya saja kejadian ini pun.
Ini kan bersumber dari.
Salah seorang pendeta di.
Kabupaten Duga itu.
Yang menyampaikan melalui radio SSB.
Pihak keamanan dan seterusnya.
Dengan kondisi seperti itu.
Tidak mendapat informasi yang.
Kita mendapatkan informasi.
Baik dari pihak.
Informasi yang mereka peroleh dari masyarakat.
Yang ini perlu.
yang sekarang sedang dikerjakan
Saya ke Bang Lenis.
Bang Lenis, apa informasi terkini?
Sharing ataupun Anda bagikan.
Tadi dikatakan oleh Bang Ifdal.
Karena terbatas dari.
Jarak yang jauh.
Kami petik dari.
Masyarakat di pegunungan.
Kekerasan ini.
Tindakan-tindakan yang dilakukan.
Kekerasan ini.
Di sana dalam hal ini.
Hampir.
satu dua hari
Hampir satu hari.
1-2 hari.
Yang paling dekatnya itu.
Yang kejadian itu dekat.
Informasi dari Kabupaten Duga.
Tempat kejadian itu.
Kejadian diduga itu.
Yang tahun-tahun yang.
Sebagai musibah, Pak.
Jadi kejadian pada saat itu kan.
Tanggal 1 selalu masyarakat di sana.
Tanggal 1 Desember.
Di mana-mana biasanya lakukan.
Pada saat itu juga.
Kemungkinan besar.
Potret, foto, dan sebagainya.
Setiap kegiatan kelompok.
Tidak boleh foto.
Semua barang apa pun.
Yang lagi sedang foto mungkin.
Akhirnya kena sasaran yang ada di.
Kelompok kerja itu.
Kemungkinan besar begitu.
Bukan untuk masalah.
Tapi ini musibah.
Sejak Jokowi jadi presiden.
Sampai 2018 ini.
Kejadian penembakan itu.
2018 ini 31 orang yang kena ini.
Kepemimpinan Jokowi sampai.
Sekarang khusus di wilayah Papua.
Selalu dengan saya.
Kalau presiden mau turun.
Itu saya yang duluan turun.
Ya, saya semua cek semua.
Jadi di Papua malah kena.
Banyak pelanggaran dan HAM itu.
Pada saat musibah-musibah tertentu.
Misalnya ada pilkada.
Satu mungkin tidak puas.
Mendukung yang satu.
Akhirnya terjadi penembakan.
Penembakan pesawat dan sebagainya.
Tidak ada kaitan sama sekali.
Nah.
Itu yang terjadi.
Tapi terkait dengan
Kawasan Duga yang termasuk
Apakah ini ada
Orang yang kerja itu.
Seharusnya harus dijaga.
Pihak keamanan itu.
Mereka rasa nyaman.
Untuk mereka kerja.
Kan sama aja.
Tidak ada manusiawi yang berbuat.
Masalah masyarakat itu.
Mereka juga harus hati-hatian.
Tempat kerja itu.
Hati-hatian akan artinya.
Kalau manusia kan.
Tanggal 1 Desember.
Kelompok kerja itu sendiri pun.
Tidak usah bikin foto-foto.
Dan nggak usah bikin.
Mancing tidak terjadi.
Keamanan juga tidak bisa.
Jadi saya mengatakan.
Semuanya musibah terjadi.
Jadi yang tidak bisa.
Itu tidak ada semua.
Kalau saya pesanannya satu.
Balai Papua.
Melibatkan orang asing.
Di Papua itu.
ada kepres delapan puluh empat
84. Di situ mengatakan bahwa.
Keterlibatan orang Papua.
Yang gunung itu satu.
Itu penunjukan langsung.
Coba kasih pekerjaan itu.
Orang-orang kelompok itu.
Saya suruh jaga.
Atau bikin sub kerja.
Saya dengan lihat.
Dengan mata sendiri.
Itu pun ada surat dari.
Sudah dikeluarkan oleh.
Bina orang Papua.
Saya mau kejar.
Kepala Balai Papua.
Sangat setengah mati sekali.
Membina orang Papua.
Dan Balai Papua juga.
Mereka harus mengerti juga.
Bagaimana orang itu.
Kan mereka kan butuh makan.
Mereka juga bikin.
Misalnya bikin jalan besar.
Dia ambil pasir.
Kasih uang sedikit.
Ini kan keluhan-keluhan.
Datang ke kantor.
Sana.
nah itulah terjadi
berapa kali dapat
dan kementerian pu
harus perlu evaluasi
Papua.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Maaf.
terima kasih pak
terima kasih pak
Di Papua.
Papua, BUMN itu harus perlu evaluasi kembali kinerja ini. Itu loh, Pak.
Baik.
Ini.
ya pak nenis
Kami sudah dapatkan.
Berbincang dan bertanya.
Bang Martin sebenarnya.
Tapi CNN Indonesia.
Ya, saat ini kami juga sudah terhubung dengan Pangdam 17 Cendrawasih, Mayjen Yosua Pandit Sembiring.
Selamat malam, Pak Yosua.
Selamat malam, Pak.
Pak Yosua, bisa Anda ceritakan bagaimana perkembangan proses evakuasi maupun penyisiran dan aktivitas TNI Polri di sana terkait dengan penyerangan di kawasan Duga, Pak?
Jadi begini Mas ya, proses evakuasi ya korban dari PT Istaka Karya ini sudah kita lakukan tadi ya.
Ini ada empat orang, ya, empat orang dari personel Istaka Karya.
Dan juga ada juga.
Orang pekerja ya di puskesmas yang sedang memperbaiki puskesmas.
Dan dua orang yang bekerja sebagai tukang juga di SMP.
Jadi sebanyak 12 orang.
Kemudian kita melakukan wawancara ya dengan salah satu korban, yaitu.
Aritonang yang selamat.
Menurut keterangannya bahwa itu tanggal 1 sekitar jam 9, ya, tanggal 1 Desember jam 9.
Itu di bawah kem dari pekerja Istana Karya.
Ini ada kelompok separatis.
Beserta masyarakat melakukan bakar batu.
Pesta bakar batu.
Pesta bakar batu ini adalah satu pesta yang dilakukan masyarakat yang ada di wilayah pegunungan.
Itu selesai sekitar sampai dengan pukul 15.
Kemudian kelompok separatis bersenjata tersebut.
Pekerja Istana Karya.
Melakukan penendangan, ngamuk-ngamuk dan memerintahkan semua.
Personel Istana Karya sebanyak 25 orang untuk keluar.
Kemudian menggiring ya.
Menggiring ke arah.
Ke arah Karunggawe.
Lebih kurang itu kalau dari posisi campnya mereka itu sekitar.
Sampai 2 jam.
Besok hari tanggal.
Besok ulangi, besok tanggal 2 Desember.
Dengan tangan diikat.
Istaka Karya itu dibawa ke gunung Puncak Kabu.
Baik, Pak Joshua, saya ingin menanyakan.
Bagaimana strategi ke depannya terkait dengan
Evakuasi, karena apakah memang saat ini tim TNI sudah mencapai lokasi?
Di mana memang titik adanya bentrokan, kemudian adanya aktivitas penyanderaan dan juga penyerangan terhadap warga sipil di sana, Pak?
Jadi begini Pak, ini saya jelaskan dulu kronologisnya.
Ya, ini kan nggak bisa ujuk-ujuk supaya nanti tahu bagaimana kronologis itu sampai dievakuasi.
Ya, sampai dievakuasi. Saya lanjutkan yang tadi, Pak.
Supaya Anda mendengarnya tidak sepotong-sepotong.
Harus mendengarnya secara utuh gitu loh.
Ya, kalau Anda mau hanya mendengarkan proses evakuasi, sekarang sudah saya evakuasi sejumlah 12 orang tadi.
Ya, itu ada yang kena luka tembak 3 orang, ada yang pegawai Istaka itu ada satu orang.
Yang lainnya itu dalam keadaan sehat. Supaya saya ceritakan mengapa 12 orang ini bisa kita evakuasi.
Ini kita harus runtut ceritanya, Mas.
Baik.
Pak.
Mana saya lanjutkan atau enggak?
Boleh, silakan Pak, dilanjutkan Pak.
Jadi begitu, jangan dipotong-potong. Kalau enggak ya udah kita matikan aja nih.
Silahkan dilanjutkan, Pak.
Jadi saya jelaskan dulu ya.
Nah, itu jam 7 pagi, ya, tanggal 2 itu dibawa semua karyawan itu ke arah Gunung Kabu.
Ya. Kemudian sampai saya sekitar jam 9 suruh jongkok dan dilakukanlah penembakan sambil menari, dilakukanlah penembakan itu.
Terhadap 25 ini. Nah, sebagian pura-pura mati dia tergeletak. Selanjutnya mereka terus ditinggalkan.
Dianggap ini sudah meninggal semua, kelompok Spaso Jatuh itu naik ke atas juga. Begitu mereka naik, yang sebelah sini bangkit, lari.
Dilihat oleh kelompok KKB itu, dikejar. Tiga ketangkap, langsung digorok mereka lehernya. Yang dua lagi, satu dipotong tangannya, satu mukanya dihajar pakai.
Sekarang. Kemudian yang dua ini sampai sekarang masih kita cari. Ya. Nah, yang empat ini itulah dia yang lari.
Tiga kena tembak, ya, baik lengan dengan kakinya. Satu yang si atas nama Aritonang yang tidak kena sama sekali. Kemudian mereka lari, ya, lari ke.
Orang yang bekerja di puskesmas itu.
Smp.
Dari sana mereka ke.
Pos TNI yang ada di Bunga.
Nah, kemudian sampai
Itu tanggal 3 Mei.
Diserang ya empat penjuru.
Posnya itu dengan masyarakat yang ada sekitar 12 orang itu di dalam itu.
Kena anggota TNI satu.
Nah, satu meninggal dunia, satu kena tangannya.
Kemudian diperkirakan jam.
9 berhenti ya, dari 5 pagi sampai jam.
21.00 karena hujan deras.
Berhenti, kelompok KSB itu pergi.
Maka jam 01.00 tanggal 4.
Atas perintah Letnan Rizal yang ada sebagai Danpos itu.
Mereka meninggalkan tempat itu.
Tempat pos itu bersama masyarakat.
Nah, kemudian kita melakukan bagaimana penguasaan penyisiran untuk menguasai.
Maka strategi yang dilakukan adalah tim Nanggala dengan heli diterbangkan dari Timika untuk berbuat buah.
Karena untuk menyelamatkan korban.
Kemudian dari Wamena, TNI gabungan Polri sebanyak 109 orang.
Menuju Wamena ke Bua.
Lebih kurang jam.
Sampai dengan satu ini sudah kita kuasai.
kemudian jam tujuh belas empat puluh lima
Karyawan korban itu.
Ini sudah bisa kita evakuasi ke.
Sekarang berada di Batalion.
Yang ada di Wamena.
Baik, baik Pak.
Ini terkait dengan.
Kemudian ke depan besok.
Besok kita akan mencari.
Di mana posisinya ini besok.
Kita akan besok menyisir.
Yang lebih kurang ada.
Dengan dua yang ini.
Dua yang antara hidup dengan mati.
Besok kita cari.
Kita lakukan evakuasi mayat.
Kemudian yang berikutnya kita lakukan pengajaran terhadap KKSB.
Baik, terima kasih sekali Pak.
Mayjen Yosua Pandit Sembiring.
Selaku Pangdam 17.
Selamat malam, Pak.
Segera kembali kita akan berbincang lagi.
Dari sudut pandang analis.
Maupun dari sudut pandang anggota DPR Komisi
Satu terkait hal ini.
Tetaplah bersama kami.